Di tahun 2018 ini, Dishub DKI Jakarta akan melarang angkot yang berusia di atas 10 tahun untuk beroperasi.
Hanya saja, belum semua sopir angkot mengetahui adanya ketentuan tersebut.
Mengawali tahun 2018, Dinas Perhubungan DKI Jakarta berencana menertibkan angkutan umum perkotaan atau angkot yang beroperasi di kota Jakarta.
Dalam surat edaran dari Dishub DKI, disebutkan angkot yang berusia di atas 10 tahun dilarang beroperasi.
Dishub DKI juga nantinya akan menggelar operasi razia untuk menertibkan angkot-angkot tua itu.
Hanya saja, surat edaran tersebut ternyata belum diketahui oleh para sopir angkot.
Kalau dari pihak kita itu belum ada edaran dari pihak Dishubnya, belum ada dikasih. Mungkin kalau trek-trek yang lain mungkin udah, tapi kalau di 18.
Belum, belum ada sama sekali. Kalau dari pemilik sudah ada pemberitahuan juga? Belum juga, belum ada pemberitahuan. Dari Organda? Belum. Dari semuanya belum ada pemberitahuan? Belum ada pemberitahuan.
Di sisi lain, tanpa surat edaran itu, sejumlah pengemudi juga sudah mengetahui adanya ketentuan usia maksimal 10 tahun bagi angkot untuk beroperasi.
Aturan itu sudah berlaku sejak lama, meski baru berjalan dengan baik beberapa tahun ke belakang.
Ya, edarannya masalahnya dari.
Berpikir gitu.
Jadi nggak dikasih peringatannya kan kir pertama, terus tahun depan harus diremajakan.
Dia kan nggak bisa parkir, otomatis kan diremajakan sama pemiliknya.
Gitu. Ya itu yang nggak ini ya cuma nggak bisa kira doang gitu.
Otomatis kan kalau nggak bisa kir kan mobil.
Nggak bisa narik kan, operasi terus, surat-suratnya mati ya.
Itu aja. Berarti kalau kayak gitu sebenarnya memang.
Sejak lama ya, bukan hanya karena tahun 2018 ini.
Dari zaman Isuzu, terus Kijang, terus sekarang terakhir nih Grand Max gitu.
Tapi berjalannya kadang-kadang ini.
Istilahnya tertibnya sekarang-sekarang ini gitu.
Peremajaan kendaraan umum memang wajib dilakukan dan dipantau oleh pemerintah sebagai regulator.
Ini dilakukan semata-mata demi keamanan dan kenyamanan para pengguna angkutan umum.
Hanya saja, sasaran peremajaan seharusnya bukan hanya angkot saja.
Bus-bus sedang seperti Metro Mini dan Kopaja yang tak laik jalan juga selayaknya sudah tidak diperkenankan beroperasi.
Iwan Hermawan, Jakarta.